Dan juga menobatkan diriku sebagai raja.
Sudah cukup banyak yang gila di kerajaan ini.
Lancang sekali mulutmu.
Ampuni kami, Tuan.
Kami maklum kalah, Tuan.
Kita harus bergerak cepat.
Untuk mengadakan penobatan raja.
Kamu benar, keponakanku.
Apa yang kupikirkan, Tapak Bulu?
Aku sedang berpikir.
Kau akan mati di hadapanku.
Lebih baik kau menyerah.
Aku tidak akan pernah menyerah.
Yeah!
Dasar pengecut.
Wow.
Kau
Sudah.
Kukatakan, Kian Santang.
Tidak semudah itu untuk mengalahkan.
Sepertinya sedang ada pertarungan.
Kita ke bawah sekarang.
Tidak merusak lebih banyak lagi, Raden.

Ternyata kau sudah kehabisan nafas, anak muda.
Sekarang rasakan ini.
Kurang ajar.
Maaf ya, tidak sengaja.
Eh, Nimas.
Paman masih ada urusan lain.
Ini kesempatanku untuk menghabisi Subang Larang.